Apple berencana membangun Innovation Center di BSD City, Tangerang Selatan.
Innovation Center ini akan menjadi pusat pengembangan software Apple.
Khususnya aplikasi iOS yang dapat mendorong pertumbuhan startup di bidang teknologi.
Atau program untuk mendalami pembuatan dan pengembangan aplikasi dalam software iOS.
Yang bertempat di Binus University Alam Sutra.
Yang di sini ini kan mereka membuat, seperti tadi saya bilang, membuat prototipe.
Jadi membuat percontohan.
Dan orang-orangnya itu nanti akan dibawa ke sana.
Kan kalau nanti pusat inovasinya di sana jadi.
Jadi ini orang-orangnya disiapkan dari sini.
Orang-orang untuk mendevelop di sana, mendidik di sana, ya.
Di pusat inovasi mereka itu.
Surya Wirawan menegaskan bahwa program pelatihan tersebut hanya bentuk inisiatif Apple.
Dalam mempersiapkan sumber daya manusia yang berkualitas.
Program ini pun tidak akan dimasukkan dalam perhitungan TKDN Apple.
IELTS Foundation Center memberikan kesempatan kepada mahasiswa dan mahasiswi BINUS.
Yang ingin membuat atau mengembangkan sebuah aplikasi.
Dan kini mereka telah mengembangkan dalam bentuk prototipe.
Dan ini adalah salah satu contohnya.
Bisa dijelaskan ini aplikasi apa sih?
Dan fungsinya untuk apa?
Dan kegunaannya gimana nih?
Jadi nama aplikasi kita itu Safe.
Jadi SAFE ini kegunaannya supaya memudahkan user untuk mengakses emergency service itu.
Contohnya kalau misalnya kita perlu tahu apa rumah sakit terdekat.
Di sini kan rumah sakit terdekat itu di Rumah Sakit Awal Bros.
Jadi kita langsung pencet aja bisa tahu, oh rumah sakit terdekat itu Rumah Sakit Halodoc.
Sama kita juga bisa langsung cari lokasi destinasinya itu.
Nah, juga kalau misalnya kita juga mau tahu 25 km terdekat juga rumah sakit di mana.
Ini juga bisa.
Jadi kita bisa lihat rumah sakit terdekat 2,38 km itu di Rumah Sakit Omni.
Ini juga bisa digunakan buat kepolisian, rumah sakit, dan juga pemadam kebakaran.
Proses pengembangan prototipe ini sendiri hingga jadi seperti ini bentuknya, ini memakan waktu berapa lama?
Untuk sampai ke hasil akhir itu kita cuma diberi waktu 20 hari.
Pengembangan-pengembangan apa lagi yang pengen dilakukan gitu di?
Ini sekarang kan masih prototipe, jadi masih banyak yang perlu dilakukan.
Contohnya masih banyak data yang perlu ditambah.
Jadi kan rencana kita untuk seluruh Indonesia.
IOS Foundation Program memang hanya diperuntukkan bagi mahasiswa BINUS University.
Namun Innovation Center Apple akan terbuka untuk umum.